Bahu jalan ruas tol Cikopo Palimanan Cipali, Subang, Jawa Barat ambles Kamis dini hari.
Jalan yang ambles panjang 15 meter dengan kedalaman 1 meter.
Bahu jalan sepanjang 15 meter di ruas jalan tol Cikopo, Palimanan, Cipali,
Tepatnya di wilayah Babakan Curug, Desa Batusari,
Kecamatan Dawuan, Subang, Jawa Barat, ambles sedalam 1 meter pada Kamis dini hari.
Amblesnya bahu jalan di jalur arah Cirebon menuju Jakarta ini.
Diduga akibat adanya pergeseran tanah.
Pasca hujan lebat yang mengguyur kawasan tersebut pada Rabu malam.
Untuk menghindari jatuhnya korban yang melintas di jalur tersebut,
Pihak pengelola jalan tol langsung membersihkan area tersebut.
Kelihatan pagi-pagi gitu, retak jalannya gitu.
Kalau hujan sih malam. Terus? Ya lihat orang-orang itu dari Karabak gitu.
Udah meriksa gitu. Ya, banyak orang, oh kelihatannya longsor gitu.
Pihak pengelola jalan tol masih melakukan pembersihan dan perbaikan di sekitar longsor.
Dengan menutup badan jalan yang ambles.
Serta menutup satu jalur tol.
Sementara tidak nampak adanya kemacetan akibat jalan ambles ini.
Dian Firmansyah, Subang.